Ini berada di kediaman Firli Bahuri yang ada di Jalan Kertanegara nomor 46.
Iqbal, kalau tadi para penyidik ini belum masuk ke dalam rumah dan belum melakukan penggeledahan.
Apakah saat ini sudah? Apakah sudah dimulai penggeledahannya, Iqbal?
Iya, Syaza, terkait dengan update tersebut.
Jika tadi memang di Bekasi juga masih dalam proses begitu untuk terkait dengan pemeriksaan dari rumah Firly Bahuri.
Di Jalan Kertanegara nomor 46 di depan rumah dari Ketua KPK yaitu Firly Bahuri ini.
Situasinya masih dijaga ketat oleh pihak kepolisian.
Di mana di belakang saya ini nampaknya polisi sedang melakukan terkait dengan kasus dari Firly Bahuri ini.
Di mana mereka nantinya akan berkoordinasi terkait dengan penggeledahan.
Dan untuk saat ini memang pihak kepolisian yang masih berjaga atau bersiaga di depan rumah Firly Bahuri ini.
Memang dari Ditreskrimsus Polda Metro Jaya.
Dan juga terdapat penyidik di mana tentunya dalam proses penggeledahan harus ada penyidik yang nantinya akan melakukan pemeriksaan ke dalam rumah.
Namun untuk saat ini kami melihat rumah dari Firly Bahuri di Jalan Kertanegara nomor 46 ini masih terlihat tertutup.
Atau dikunci nampaknya karena pihak kepolisian tentunya masih menunggu perintah dari atasannya begitu terkait dengan memulainya penggeledahan di rumah Firly Bahuri.
Namun tentunya dari
Tadi sekitar 30 menit yang lalu ini sudah banyak awak media yang hadir begitu untuk melihat bagaimana proses penggeledahan.
Terkait dengan kasus yang melibatkan Ketua KPK itu Firly Bahuri.
Terkait dengan kasus pemerasan dari
Memeras dari Syafrin Yasin Limpo, yaitu mantan dari Menteri Pertanian itu sendiri.
Dan kasus ini memang sudah bergulir cukup lama, di mana kemarin juga ada pemeriksaan sebelumnya di Barreskrim Polri dan juga Polda Metro Jaya.
Di mana di Polda Metro Jaya sendiri.
Memang masih menunggu terkait dengan status dari Firly Bahuri sendiri dan untuk pemeriksaan juga pada siang hari ini.
Tentunya masih bisa dilihat di belakang saya polisi masih terus berjaga dan belum ada tindakan lebih lanjut atau masuk ke dalam rumah Firly Bahuri di Jalan Kertanegara nomor 46.
Tentunya kami sebagai awak media tentunya masih menunggu bagaimana keterangan lebih lanjut, bagaimana prosesnya dan akan sampai kapan.
Dan apakah nantinya dari penggeledahan ini akan muncul status terbaru dari Firly Bahuri, di mananya pada pemeriksaan.
Sebelumnya Firly Bahuri sempat tidak hadir pada pemeriksaan pertama, namun kemarin di Bareskrim Polri tentunya Firly Bahuri berusaha untuk memenuhi panggilan.
Dan pada hari ini di Kamis 26 Oktober 2023 di Jalan Kertanegara nomor 46 ini pemeriksaan atau penggeledahan tadi kami mendapat informasi bahwa betul.
Memang akan ada penggeledahan di depan atau di dalam nantinya di rumah Firly Bahuri, Ketua KPK yang terlibat kasus pemerasan terkait dengan kasus korupsi dari Menteri Pertanian.
Syafrin Yansin Limpo ini, Syaza. Dan bisa saya sampaikan memang saat ini juga kami dari awak media masih menunggu keterangan lebih lanjut apakah akan segera dimulai terkait dengan penggeledahan tersebut, Syaza.
Baik Iqbal, itu artinya kalau di Jalan Kertanegara di rumah Ketua KPK Firli Bahuri yang di Jakarta ini penggeledahan belum dimulai.
Dari hasil pandangan mata Anda atau mungkin Anda sempat berbincang dengan kepolisian, pihak polisi di sana.
Ataupun RT RW setempat.
Kalau dari pihak polisi, apakah ada informasi mengenai barang bukti yang mereka cari mungkin dari rumah, makanya melakukan penggeledahan, atau dari RT RW, apakah Firly memang sehari-harinya menempati rumah ini?
Atau informasi apa yang bisa Anda dapatkan?
Ya, Saza, terkait dengan hal tersebut, kami belum mendapatkan keterangan lebih lanjut terkait apa saja nantinya yang akan digeledah dari rumah Firli Bahuri.
Di Jalan Kertanegara nomor 46 ini. Namun yang bisa dikonfirmasi oleh pihak kepolisian dari Ditreskrimsus Polda Metro Jaya dan juga Babin Kamtibmas yang hadir di lokasi ini, memang mereka baru memastikan bahwa betul nantinya akan ada penggeledahan. Namun mereka tentunya masih akan menunggu keputusan dari pihak Polda Metro Jaya ataupun dari penyidik kapan dimulainya dari penggeledahan di rumah Firli Bahuri di Jalan Kertanegara nomor 46. Dan terkait dengan RT RW atau penduduk yang ada di sini tampaknya belum kami dapati keterangan.
Lantaran memang gerbang-gerbang rumah atau yang ada di sekitar sini cukup tertutup begitu, sehingga kami cukup sulit untuk mendapat keterangan terkait dengan apakah memang Firli Bahuri tinggal di sini atau sering menempati tempat tinggal di Jalan Kertanegara nomor 46 ini. Namun yang pastinya kami sebagai awak media masih menunggu keterangan lebih lanjut apakah nantinya penggeledahan akan dilakukan dalam waktu dekat ini. Tentunya yang pasti yang dapat kami konfirmasi bahwa memang betul penggeledahan akan segera dilakukan.
Di Jalan Kertanegara nomor 46 ini di rumah Ketua KPK Firli Bahuri ini. Syaza. Baik Iqbal, saya konfirmasi tentunya banyak barang bukti yang mungkin saja dicari yang saat ini letaknya ada di Jalan Kertanegara, rumah Firli Bahuri. Terima kasih Iqbal, nanti kami akan ke Anda lagi untuk mengetahui bagaimana perkembangan.